Trade Expo Indonesia ke-33 berhasil memperoleh transaksi sebesar Rp126 triliun
Nilai ini melonjak 5 kali lipat dari target pemerintah yakni Rp22 triliun.
Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita memaparkan keberhasilan Trade Expo Indonesia ke-33 di Gedung Kementerian Perdagangan pada Jumat sore.
Transaksi 126 triliun atau setara 8,45 miliar dolar Amerika Serikat ini diperoleh dari transaksi investasi, transaksi pariwisata, dan transaksi produk.
Adapun produk yang banyak diminati buyers adalah makanan olahan, CPO, produk kimia hingga produk perikanan.
Negara dengan transaksi tertinggi antara lain Arab Saudi, Jepang, Inggris, India, dan Mesir.
Hampir 8,5 miliar dan seharusnya bisa mencapai, itu akan tercapai sebenarnya 8,5.
Tapi stick kepada ini, inilah di sampai dengan penutupan 8,49.
Termasuk di dalamnya pertumbuhan transaksi atau.
Investasi yang dibandingkan dengan 32 itu jauh sekali berbeda.
Semua ini juga peranan yang dilakukan baik oleh atase perdagangan ITPC kita.
Karena salah satu KPI-nya adalah kuantitatif.